Dari dulu sial mulu, sial mulu. Mama, mama, mama tuh bukannya sial. Mama itu apes. Si Ella itu lebih beruntung. Ya ilah Bang sama. Dengerin Buma. Buma jangan salah cakap. Begini jadi Ella. Iya, Kong Haji. Resmi deh. Ambil. Ya Allah, bener nih Kong Haji. Iya, ambil. Dapat handphone. Dapat handphone. Ambil kan gua kagak. Dapat handphone. Handphone baru. Iya loh Mas, beli sabun satu, dapat handphone satu. Yang bener Mbak Yu. Lah yo benar. Yakin nih? Ih, gimana toh sampean itu? Orang Mbak Ella itu ya beli sabun satu, langsung dapat handphone. Hadiahnya handphone satu. Keren itu. Wah, itu enak lumayan dong. Cuma
Perak dapat headphone. Emang merek sabunnya apaan, Mbak? Ah, nah itu dia. Aduh, Bu, sabunnya tinggal satu nih. Buat gua.
Itu ibu emak kok dikejar-kejar cowok, gila. Padahal anaknya udah dua masih laku juga.